Kementerian Pendidikan menjalin kerjasama dengan salah satu perusahaan retail terkemuka.
Dalam peningkatan kemampuan lulusan sekolah kejuruan dan pelaksanaan uji kompetensi bersertifikat.
Nota kesepahaman kerjasama ini ditandatangani Rabu oleh Menteri Pendidikan Muhadjir Effendy.
Dan CEO Trans Retail Syafei bin Syamsuddin di gedung Kemendikbud.
Dalam kesepakatan ini, Trans Retail menyatakan akan menerima siswa kejuruan yang menjalani praktek kerja lapangan. Ini Kecamatan Aksara.
Disepakati juga dari 15.000 lapangan kerja baru Transmart tiap tahun.
Sekitar 7.000 di antaranya dialokasikan untuk lulusan sekolah menengah.
Menteri Pendidikan menyatakan 70% proses pembelajaran di sekolah kejuruan akan menggunakan sistem praktek.
Sedang Trans Retail masih satu kelompok usaha dengan CNN Indonesia di bawah naungan CT Corp.
Justru dengan kerjasama dengan Transcorp, dengan Trans Retail ini.
Nanti kami akan mendapatkan masukan yang real ya.
Bagaimana sih sebetulnya kebutuhan pasar yang sesungguhnya, pasar kerja yang nanti akan diisi oleh lulusan-lulusan SMK.
Karena kita juga tidak ingin menyiapkan lulusan yang ternyata tidak cocok dengan kebutuhan pasar.
Jadi ini suatu langkah yang sangat sangat real, sangat nyata.
Jadi tahun depan kita akan buka 30 toko.
Selanjutnya setiap tahun itu kita akan buka 30 toko.
Jadi 30 toko itu kalau kita hitung 500 per toko, jadi 15.000 per tahun yang harus kita memberikan tenaga kerja.
Namun yang khusus untuk di bahagian SMK ini kita memberikan sekitar 7.000 tenaga kerja setiap tahun.